Cara memasak hotpot tentunya sudah tak asing bagi Anda.
Sesuai namanya, hotpot merupakan hidangan berupa berbagai bahan makanan.
Yang dicelupkan ke dalam cawan panas berisi kaldu mendidih.
Konon, sajian hotpot sudah ada sejak ribuan tahun silam.
Yang diperkenalkan bangsa Mongolia.
Yang membedakan hotpot Mongolia dengan hidangan rebus lainnya,
Ada pada kaldunya.
Faktor geografis Mongolia yang dingin.
Memengaruhi ragam rempah yang digunakan.
Sebagai penyedap kaldu.
Ini dulu tuh kalau ceritanya di masyarakat Mongolia.
Bangsa Mongoloid itu kan memang nomaden ya ceritanya. Iya.
Tulang ayam itu juga dimanfaatkan buat mereka.
Karena untuk tulang ayam ini dia kan pemanis.
Pengamat budaya Tionghoa Agni Malagina mengatakan,
Belum ada bukti arkeologis bahwa hotpot berasal dari Mongolia.
Namun, legenda rakyat menuturkan Kubilai Khan.
Seorang prajurit Mongolia dipercaya memperkenalkan sajian hotpot.
Ketika masa berperang gitu atau masa nomaden.
Tentara Mongolia berkuda menggunakan helmet.
Membawa peralatan perangnya.
Dan pada saat musim dingin tentunya ya mereka memasak masakan mereka.
Menggunakan peralatan seadanya.
Nah, kemudian yang terjadi
Mereka yang menggunakan helmet mereka untuk memasak sup.
Misalnya dengan menambahkan.
Daging. Nah, ini basis yang kemudian diceritakan sebagai asal muasal hotpot ya gitu.
Legenda hotpot dari Mongolia ini dipercaya menyebar ke daratan Cina.
Lantaran ditemukan perangkat masak berupa cawan hotpot pada 400 sebelum Masehi.
Ya, ayam kita ayam super.
Ini pelan-pelan nyemplungnya kan.
Rempah yang digunakan bukanlah jenis rempah beraroma menyengat seperti pada iklim tropis.
Bangsa Mongolia menggunakan sayur dan buah sebagai rempah kaldu.
Uniknya kan kalau kaldu itu kan biasanya yang dari bahan bahan gurih gitu ya, Bu Ratna.
Saya baru lihat ada yang kayak buah-buah begini juga ikut masuk di dalam kaldu.
Itu dia mau ngasih efek apa nantinya?
Untuk buah dan sayur ini.
Sebenarnya kalau di ayam.
Itu kan kita ngambil untuk sari ayam yang larinya ke manis.
Untuk buah-buahan ini masuk.
Dia juga ada sari manisnya dan wangi.
Butuh waktu 8 jam untuk mendapatkan kaldu yang lezat.
Saripati dari potongan ayam, buah, dan sayur ini diserap sempurna menjadi kuah kaldu yang sepintas terlihat tidak terlalu kental.
Oh, harus di.
ada apa kann
Meski warna kaldu tidak pekat, jangan salah, aroma yang menyeruak begitu wangi dengan tekstur rasa yang ringan.
Selanjutnya, kaldu siap dihidangkan dengan sajian bahan makanan pelengkap hotpot.
Uniknya, hotpot di sini menggunakan charcoal atau arang yang dimasukkan ke dalam cawan bermuncung tinggi yang dinamai volcano pot.
Benar saja.
Api yang menyembur dari arang ibarat gunung vulkanik yang memuntahkan lahar.
Hal ini dimaksudkan agar kaldu terus mendidih.
Belum, masih belum lagi.
Ini padahal belum tahun baru tapi udah ada kembang api.
Sambil menunggu hotpot saya disajikan, etalase mangkuk keramik ini menyedot perhatian saya.
Ternyata ini adalah varian saus yang menambah cita rasa hotpot.
Bisa lebih dari 21 saus, bayangin. Saus kita ada 21 saus. Apa aja coba yang jadi spesialnya? Ya. Yang spesial kita itu di sini adalah saus spesial. Saus spesial ini yang sudah benar-benar diracik dari 5 macam saus, dijadikan satu di sebelah sini. Oh. The hot pot is coming. Kepulan asap dari kaldu.
Mendidih memenuhi meja makan. Deretan daging sapi yang diiris tipis pun di.
Ditata melingkari cawan hotpot. Daging karosel. Daging Karosel itu yang terkenal biasa tahu dong piring-piring UFO. Apa itu? Iya. Nah, berbentuk seperti ini. Ini benar-benar Satu persatu bahan makanan dicelup di dalam hotpot, mulai dari
Ragam bakso seafood, daging sapi, tahu, hingga jamur dan sayuran. Dari tadi saya kan merasakan yang cukup hangat di sini. Betul. Karena memang ada arang yang tadi masih dipanaskan, kemudian airnya mendidih. Iya. Hampir jarang.
Dahulu hotpot dikenal sebagai sajian makan komunal.
Hingga kini, hotpot kerap dipilih sebagai sajian berkumpul yang disantap beramai-ramai.
Apalagi ini kan nggak mungkin dong dimakan sendirian ya.
Ini yang katanya tuh cara makan atau tradisi hotpot Mongolian itu mempersatukan orang ya nggak sih?
Satukan bener-bener yang musuhan, kita undang makan rame-rame.
Seperti itu ya.
Jadinya bisa kumpul lagi.
Karena ini makan sendiri pun, wah, Itu akan begah. Nggak akan mungkin.
Catatan sejarah pun membenarkan hal itu.
Catatan sejarah yang menyebutkan pada tahun 17-an, 1700-an, pada masa Kaisar Qianlong.
Beliau menyelenggarakan dinner gitu ya, hotpot sebanyak 1.500 hotpot dengan melibatkan 5.000 orang pada masa itu.
Sehingga hotpot ini juga akhirnya kemudian disinyalir memiliki fungsi sosial juga ya.
Bagi Kaisar ini merupakan salah satu bentuk memperlihatkan kontrol kekuasaannya.
Kuah kaldu hotpot Mongolia begitu ringan.
Rasa rempah buah bercampur saripati ayam begitu menyatu tanpa ada yang mendominasi satu sama lain. Tapi nggak beda perasaan
Tadi dari apa ini terbuatnya?
Dari kulit tahu.
Kulit tahu, iya.
Gimana? Yang di lidah tuh licin gitu ya.
Saya menemukan jawaban mengapa kuah kaldu hotpot Mongolia tidak terlalu kental.
Selain mempertahankan otentisitas hotpot khas Mongolia,
Yang memang tidak.
Banyak rempah.
Kuah kaldu bertekstur tidak pekat membuat saya ingin terus menambah makanan.
Iklim Mongolia yang dingin dihangatkan lewat kaldu mendidih.
Yang cocok dipadupadankan dengan berbagai jenis bahan makanan.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.